Liliyana sempat memikirkan pensiun dari aktivitas bulu tangkis setelah mendapatkan medali emas di tahun ini.
Namun masukan dari orang terdekat seperti pihak keluarga termasuk partnernya tentunya.
Yaitu Tontowi Ahmad membuat pebulu tangkis asal Manado ini akan memikirkan kembali rencana pensiunnya di usia 31 tahun.
Sebenarnya hasrat ada karena kan pastinya saya dari kecil udah bermain bulu tangkis.
Udah olahraga pastinya pengen terus menyumbangkan medali untuk Indonesia ya.
Tapi saya harus juga melihat kondisi saya, apakah saya masih sanggup atau tidak.
Karena kan untuk ukuran cewek saya udah umur tahun ini udah 31, udah nggak muda lagi.
Olahraga butuh kecepatan dan kekuatan dan stamina ya.
Itu yang harus saya pikirkan lagi dan diskusi lagi untuk ke depannya.